Sekilas mungkin tak ada yang aneh pada cabai rawit merah ini.
Terlihat seperti cabai pada umumnya.
Tapi jika digosok, kulit merah cabai terkelupas.
Rupanya ini adalah cabai rawit hijau yang sengaja dicat merah untuk mengelabui konsumen.
Kasus ini terungkap dari laporan 5 pedagang sayur.
Yang curiga cabai yang mereka beli dari pemasok di Temanggung.
Memiliki bentuk aneh dan rontok saat dikelupas.
Sayangnya cabai rawit ini sebagian sudah terjual kepada masyarakat.
Pelaku diduga melakukan pengecetan cabai rawit.
Karena harga cabai rawit merah saat ini sangat tinggi.
Yakni lebih dari Rp50.000 per kilogramnya.
Barang bukti cabai rawit yang diduga dicat saat ini sudah diamankan.
Oleh petugas kepolisian dari Polresta Banyumas. Tim Liputan CNN Indonesia.